Kita beralih ke informasi Waisak dalam perayaan Hari Trisuci Waisak.
Aparat kepolisian melakukan sterilisasi dan pengamanan ketat di kawasan Candi Mendut, Magelang, Jawa Tengah, Selasa pagi.
Umat Buddha yang hendak masuk ke dalam lokasi candi tak luput dari pemeriksaan petugas.
Sebanyak 1.688 personel gabungan aparat kepolisian Jawa Tengah.
TNI, Satpol PP, dan berbagai ormas lain diterjunkan untuk melakukan sterilisasi dan pengamanan ketat di lokasi Candi Mendut, Magelang, Jawa Tengah, Selasa pagi.
Petugas juga menerjunkan anjing pelacak untuk mensterilisasi lokasi yang dijadikan tempat sembahyang umat Buddha.
Tak hanya melakukan sterilisasi, petugas juga melakukan pemeriksaan terhadap umat yang hendak masuk ke lokasi Candi Mendut.
Sterilisasi dan pengamanan ketat dilakukan.
Dalam rangka mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan, seperti ancaman teror bom.
Personel-personel kita, ada tim penjinak, bom ada, kemudian pasukan pengamanan lokasi, ada kita siapkan semuanya dalam rangka untuk mengantisipasi apabila terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan.
Ancaman-ancaman teroris, adanya ancaman bom, dan lain sebagainya.
Dengan mengusung tema Transformasikan Kesadaran Delusi Menjadi Kesadaran Murni.
Selasa siang akan digelar arak-arakan dari Candi Mendut ke Candi Agung Borobudur sambil membawa sarana puja bakti seperti air suci dan api dharma.
Arak-arakan dilakukan untuk perayaan detik-detik Waisak yang digelar di pelataran Candi Agung Borobudur pada Selasa malam.
Ratusan biksu dan ribuan umat Buddha melakukan kirap Waisak dari Candi Mendut menuju ke Candi Agung Borobudur jelang detik-detik Waisak.
Sarana puja bakti seperti air suci, api dama, dan berbagai macam sesaji dibawa dalam kirap tersebut.
Dengan berjalan kaki, ribuan umat Buddha dan ratusan biksu dari 14 majelis menggelar prosesi kirap Waisak.
Dari Candi Mendut ke Candi Borobudur Magelang.
Jawa Tengah, Selasa siang.
Dalam kirap Waisak tersebut, air suci yang diambil dari Umbul Jumprit Temanggung dan Api Dama.
Yang diambil dari Mrapen Grobogan, serta aneka sesaji serta ragam hasil bumi diarak sejauh 3 km.
Kirap Waisak ini pun menjadi pusat perhatian warga setempat serta wisatawan asing yang sedang berkunjung ke Magelang.
Lihat perayaan Waisak.
Gimana, Bu? Menurut Mas tanggapannya gimana ini?
sudah berapa kali bu nonton rayaan waisak
Sering, Bu, setiap tahun.
Sering setiap tahun.
Bagi umat Buddha, prosesi kirap Waisak ini sangat penting karena merupakan salah satu penghormatan terhadap ajaran Sang Buddha.
Yaitu Candi Mendut, Candi Pawon, dan Candi Borobudur.
Itu berkaitan ya. Jadi kalau kita melakukan prosesi seperti zaman dulu juga, yaitu umat-umat Buddha berjalan.
Menghantarkan makanan, minuman, dan sebagai sarana puja lainnya.
Rencananya prosesi detik-detik Waisak akan digelar tepat pada pukul 21 lebih 19 menit 13 detik waktu Indonesia Barat.
Yang dipusatkan di pelataran Candi Agung Borobudur.
Peringatan Waisak tahun ini mengusung tema Transformasikan Kesadaran Delusi Menjadi Kesadaran Murni.
Dengan subtema, marilah kita bersama-sama berjuang mengalahkan ego. Trijoko Purnomo, Magelang. Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mendatangi Wihara Ekayana Arama selepas ibadah perayaan Tri Suci Waisak. Dalam kunjungannya, Anies mendapat
Membantu pemerintah Provinsi DKI Jakarta dengan banyaknya kegiatan sosial yang dijalankan. Tadi saya diminta untuk menuliskan sebuah kalimat untuk ditaruh di vihara ini.
Jadi saya tuliskan apa yang saya rasakan saja.
Jadi saya tulis di situ kira-kira begini.
Terus dan tetap jadikan Vihara Ekayana Arama.
Seakan menjadi mata air jernih yang memancarkan cinta kasih.
Dan mengalirkan kasih sayang kepada sesama dari tempat ini.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Angga Dwi Putra.
Di Wihara Ekayana Arama Jakarta, Angga, malam ini umat Buddha akan memperingati detik-detik Waisak.
Yang akan berlangsung sekitar pukul 21 malam nanti.
Apa saja prosesi yang dilakukan jelang puncak Waisak ini?
Memang perayaan Hari Trisuci Waisak yang diperingati oleh umat Buddha seluruh dunia.
Termasuk di Indonesia yang memang sejak pagi tadi sudah dilakukan di beberapa tempat.
Salah satunya adalah di Wihara Ekayana Arama ini.
Dan pagi tadi dilakukan beberapa kegiatan, di antaranya adalah puja bakti.
Yang dilakukan ini juga sebagai satu bentuk penyampaian pesan-pesan kebajikan oleh para biksu.
Dan sebelum itu juga dimulai dengan.
Upacara Pindapata yang intinya adalah memberikan sebuah persembahan kepada para biksu.
Ini juga merupakan satu bentuk kebajikan juga yang dilakukan oleh umat Buddha kepada para biksu.
Dan tadi dari pukul 1 hingga pukul 4 sore dilakukan upacara wisudi.
Yang ini merupakan sebuah bentuk pengungkapan tekad untuk memperkuat keyakinan lagi para umat Buddha di Indonesia.
Terutama di Wihara Ekayana Arama ini.
Untuk memperkuat keyakinan mereka terhadap ajaran-ajaran yang juga sudah diajarkan oleh Siddhartha Gautama atau Buddha.
Dan nanti memang berbeda dengan tempat-tempat lainnya di Wihara Ekayana Arama ini.
Nanti memang detik-detik Waisak akan dimulai sejak pukul 7 hingga pukul
Maksud saya dari pukul 7 hingga pukul 21.30 malam.
Jadi memang nanti ada beberapa kegiatan, selain nanti juga ada meditasi.
Untuk memperingati detik-detik Waisak yang memang puncaknya pada pukul
9, sejak pukul 7 ini sudah juga dilakukan beberapa kegiatan-kegiatan seperti itu.
Dan memang di upacara atau di peringatan Hari Raya Waisak tahun 2018 Masehi.
Atau bertepatan dengan tahun Buddha 2562 ini, tema yang diangkat oleh Wihara Ekayana Arama ini adalah
Harmoni dalam kebinekaan untuk bangsa.

Semua kegiatan yang dilakukan sejak sebelum acara atau puncak peringatan Waisak pada 29 Mei ini.
Mereka sudah melakukan kegiatan sejak 1 Mei 2018 dengan banyak sekali kegiatan-kegiatan yang bersifat sosial seperti itu.
Dan nanti juga setelah acara pada hari ini juga nanti masih ada peringatan Waisak untuk anak-anak yang akan dilakukan.
Pada tanggal 3 Juni di Wihara Ekayana Arama, Jakarta Barat.
Dan 10 Juni di Wihara Ekayana yang berada di Serpong.
Jadi memang rangkaian kegiatan ini dilakukan oleh umat Buddha di Indonesia untuk memperkuat keyakinan mereka terhadap ajaran Buddha.
Kemudian juga memperkuat juga pengaruh ataupun bagaimana mereka bisa memberikan imbas kepada masyarakat sekitar dengan kegiatan-kegiatan sosial.
Baiklah, Angga Dwi Putra melaporkan langsung dari Wihara Ekayana Arama di kawasan Jakarta Barat. Terima